Fenomena semburan gas dan lumpur imbas pengeboran sumur di halaman Pondok Pesantren Al-Ihsan.
Kecamatan Tenayan Raya, Pekanbaru Riau hingga Sabtu siang masih berlanjut.
Diameter lubang pun semakin membesar hingga memuntahkan lebih banyak lumpur.
Gas bercampur lumpur hingga kini masih terus menyembur hingga meluber ke berbagai arah.
Dan tidak hanya lumpur, sesekali semburan gas juga memuntahkan material tanah keras dan batu.
Yang mengakibatkan bangunan pondok pesantren rusak berat.
Dentuman demi dentuman terdengar lebih jelas dari lubang yang menyemburkan gas lumpur.
Atap bangunan ambruk, debu-debu sisa semburan gas lumpur bertebaran menutupi area pesantren.
Dinas Energi dan Sumber Daya Mineral hingga kini masih terus memantau aktivitas semburan gas lumpur.
Namun Dinas ESDM dibantu sebuah perusahaan migas belum dapat mengambil langkah antisipasi.
Karena intensitas semburan gas lumpur masih terlalu kuat.
Untuk mengatasi ini kondisinya.
Untuk saat ini kita biarkan keluar dulu, mulai menurun intensitasnya nanti.
Baru akan dilaksanakan penyuntikan lumpur untuk menutup segmen-segmen ataupun rongga-rongga yang tadinya mengeluarkan gas.